Setelah pengurus PSSI yang baru dilantik,
Induk Sepak Bola Nasional Indonesia menggelar
Di sebuah hotel di kawasan Pondok Indah.
Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Minggu malam.
Dalam Kongres Biasa PSSI 2023 ini.
Beberapa hal dibahas, di antaranya.
Penetapan program dan juga rencana.
Anggaran PSSI 2023.
Pengesahan auditor independen.
Penerimaan pemberhentian serta perubahan.
Nama dan domisili anggota PSSI.
Penetapan badan yudisial.
Dan penyempurnaan kode disiplin PSSI.
Ketua Umum PSSI.
Erick Thohir mengatakan Kongres PSSI.
Menghasilkan tiga poin penting pembahasan.
Dan komersialisasi dalam membangun.
Sepak bola. Kedua,
Soal pentingnya komersialisasi dalam
Membangun sepak bola yang menurut
Ia membangun sepak bola memerlukan.
Adanya pendanaan yang cukup.
Dan ketiga, perihal target.
jangka pendek dan menengah untuk
Timnas Indonesia dan juga persiapan.
Dalam pertandingan FIFA Matchday.
Yaitu pertandingan kualifikasi Piala Dunia.
Dengan target yang diharapkan.
Kongres PSSI ini diikuti oleh semua
Voter yang berjumlah 87.
Dengan perincian 34 asosiasi.
Dan 16 klub Liga 3.
Dan tiga asosiasi bola.
Yang kami tekankan juga.
Penting sekali komersialisasi.
Dalam membangun sepak bola.
Tidak mungkin kita.
Membangun sepak bola tanpa pendanaan.
Tadi kita sampaikan bagaimana.
Tentu di PSSI sendiri sekarang.
Untuk membentuk sebuah.
PT, di mana PT ini.
Akan yang menjadi.
Aset-aset yang ada di PSSI untuk.
Tim nasionalnya. Karena
Kalau kita kemarin.
Benchmarking dari Jepang sendiri.
PSIS Jepang itu setahun.
Hampir 200 juta US.
Makanya tim nasionalnya kuat gitu.
Nah, inilah yang kita mau contoh.
Pemasukan lebih besar di PSSI.
Secara menyeluruh di pusat dan daerah.
Tidak bisa dirasakan.
Tadi. Dan juga kita akan
Membentuk sebuah yayasan.
Di mana yayasan ini untuk membantu.
Pahlawan sepak bola.
Kurnia Meiga ataupun yang lain.
Dan ini yang kita harapkan.
Juga menjadi sebuah terobosan.
Ke depan dari kami.
Bahwa kami peduli oleh.
Pahlawan-pahlawan yang sudah berkorban.